Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia After 10. Kementerian Ketenagakerjaan menerbitkan surat edaran terkait panduan pencegahan COVID-19 bagi pekerja di tempat kerja perkantoran dan industri.
Kepala Biro Humas Kemnaker turut mengimbau agar para gubernur di daerah melaksanakan perlindungan pengupahan dan mengoptimalkan pengawasan ketenagakerjaan pada Dinas Ketenagakerjaan di tingkat provinsi.
Di antaranya kebijakan manajemen dalam pencegahan penularan COVID-19.
Juga dilakukan pengukuran suhu sebelum masuk ke wilayah kerja, ke tempat kerja, dan menerapkan self-assessment resiko COVID-19.
Pengaturan waktu kerja tidak terlalu panjang seandainya terjadi lembur.
juga dalam peraturan penurunan covid sembilan belas
Shift, jika memungkinkan, tiadakan shift ketiga atau waktu kerja yang dimulai pada malam hingga pagi hari.
Mohon untuk dia tiadakan.
Jika ternyata pada prakteknya tidak memungkinkan, tolong perlu dikaji ulang bahwa pekerja yang usia 50 tahun tidak dimasukkan ke dalam lembur shift yang rentan terhadap COVID, yaitu shift ketiga.
Serta mewajibkan pekerja menggunakan masker dari rumah maupun di tempat kerja pada.
Juga mengatur asupan nutrisi makanan yang diberikan oleh pengusaha di tempat kerja.
Selain itu, memfasilitasi tempat kerja yang aman dan sehat.